Tarif Rp25.000 saja.
Bukan hanya untuk melakukan reservasi kunjungan ke Pulau Komodo atau Pulau Padar dan kawasan perairan.
Baik, para pendengar, mari kita buka bersama Matius pasal 26 ayat 31 sampai 34.
Karena Malaysia ternyata sudah memulai program makan gratis di negaranya ini dari tahun 1979, teman-teman.
Makan siang gratis yang menjadi program unggulan pasangan Prabowo Gibran rencananya akan mulai diimplementasikan pada
Mudah-mudahan selalu tetap sehat walafiat dan tetap bersukacita di dalam tuntunan Tuhan kita Yesus Kristus.
Dari surga, dari surga Tuhan, mulianya penuhi jiwaku.
Pariwisata ini bukan destinasinya, Mbak. Pariwisata ini bukan jasa wisata, sekedar jasa wisata yang dibayarkan sebagai dampak ekonomi.
Di TPS Australia itu kan.
Kalau gubernur menerima keputusan ini,
Kasih dan kesetiaan akan bertemu.
Hingga aku tiba di surga.
Akan tetapi, hujan beberapa hari nyatanya tak membuat sumur di rumah Rosmani